Kecelakaan beruntun sebuah truk menabrak 7 sepeda motor di kawasan Lenteng Agung, Jakarta pada Selasa pagi menjadi viral di media sosial.
Dari video amatir warga, pasca kecelakaan, kerasnya benturan membuat dua sepeda motor masuk ke dalam bumper truk hingga ringsek.
Sejumlah pengendara terlihat terkapar di tepi jalan.
Dikutip dari detik.com, Kapolsek Jagakarsa Kompol Multazam mengkonfirmasi adanya kecelakaan beruntun truk menabrak 7 sepeda motor yang melaju melawan arah.
Hingga Selasa siang, kepolisian masih menangani kasus ini sementara sejumlah korban dibawa ke rumah sakit.
Tabrakan beruntun 4 kendaraan terjadi di jalur Pantura depan Pasar Jekulo, Kabupaten Kudus.
Tabrakan beruntun ini terjadi Senin pukul 4 pagi.
Kepolisian menjelaskan insiden bermula ketika truk yang melaju dari arah Kudus.
Menuju Pati menabrak sebuah mobil pickup yang akan belok ke pertigaan.
Kerasnya benturan membuat mobil pickup terdorong dan menabrak truk pengangkut pasir.
Serta minibus yang datang dari arah berlawanan.
Sopir truk yang menabrak mobil pickup terluka ringan di tangan.
Adapun pengemudi kendaraan lain yang ditabrak tidak terluka.
Polisi menduga sopir yang menabrak mengemudi dalam kondisi mengantuk.
Di Jalan Desa Bibis, Magetan, Jawa Timur,
Sebuah mobil bak terbuka menabrak truk molen Senin sore.
Akibatnya, kedua sopir terjepit bodi kendaraan.
Evakuasi kedua korban oleh petugas memakan waktu selama 2 jam lebih menggunakan alat berat.
Usai dievakuasi, kedua korban langsung dibawa ke rumah sakit.
Penuturan saksi mata, kecelakaan bermula saat truk molen melaju oleng dan hilang kendali.
Hingga menabrak mobil pick up yang melaju dari arah yang berlawanan.
Sama bapaknya sama mbahnya.
kalau yang di truk
Truk? Di truk.
Ada yang meninggal.
Kejepit atau gimana posisinya?
Tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan ini.
Diketahui mobil pickup ditumpangi 4 orang, satu keluarga termasuk anak kecil.